Dan perempuan itu adalah.
Mbak sudah bermurah hati sama kamu ya.
Gue gak akan diem aja, Al.
Gue akan bales lo sama Mbak Andin.
Gue akan bales semuanya.
Yang udah berani nyiksa gue kayak gini.

Aku
gue harus cari petunjuk lagi disini

Gue harus cari petunjuk lagi di sini.
Andi.
Ketemu lipstick di kamar ini.
Mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi di sini.
mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

Aku

Aku
Aku

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
Yaudah.

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

Aku

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini
Aku

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

mungkin gue bisa dapat petunjuk lagi disini

Kenalin, ini Randy.
Jen pernah cerita soal kamu.
Silahkan duduk. Baik, Pak.
Kamu bisa kenal anak saya.
Apa kamu pernah kuliah bareng?
Randy ini pinter loh, Pa.
Kamu kerja di mana sekarang?

Saya bekerja di PT Aldebaran Sejahtera, Om.
Nggak ada usaha yang lain.
Hanya itu aja.
Aduh, kenapa
ya ini dia
Nggak sesuai rencana awal ya.
Saya bukan dari.
Status sosial yang tinggi, Om.
Tapi saya berjuang dari bawah.
Untuk kehidupan saya.
Duh, si Randy malah ngaku.
Ada hal yang saya mau bicarakan sama kamu.
Oh ya, sebentar.
Saya angkat telepon dulu.
Kamu kenapa bilang gitu?
Tadi kan saya udah suruh kamu bilang kamu anak pengusaha nikel.
Setelah saya ketemu sama papa kamu.
Kalau papa kamu ini bukan orang sembarangan, Jen.
Ya kalaupun saya tadi bohong.
Pasti dia langsung selidiki dan cari tahu.
Kalau sampai papa kamu tahu.
Justru papa kamu jadi.
Bahkan papa kamu akan kecewa sama kamu.
Kalau sampai tahu.
Kamu udah mencoba membohongi beliau.
Kita udah selesai ngecat bagian dapur yang kebakar.
Kompor juga udah diganti yang baru.
Udah beres semuanya?
Semuanya sudah beres.
Kita-kita semua mau pamit pulang ya.
Mati. Apaan sih makin ngagetin segala?
Ini kalau sekali lagi kayak begini.
Ngerjain tante kayak gini.
Tante setrap di depan panti, mau?
Emang berani? Aku telepon Om Al loh.
Besok-besok jangan bohongin kita lagi ya.
Beli makanan enak, tapi nggak balik-balik.
Sampai kita semua kelaparan.
Tega banget sih Tante.
Kita juga masak sendiri deh.
Dan kebakaran. Untung aja ada Om Al.
Tante nggak tanggung jawab, dosa tahu.
Ini kenapa jadi ribut kayak gini sih?
Udah, sekarang mending cuci tangan, cuci kaki.
Masuk tidur siang, ayo.
Ternyata kamu orang yang jujur.
Kamu orang yang berani dan tegas.
Dan kamu juga bertanggung jawab.
Terima kasih, Om.
terima kasih om
Gak nyangka sikap Randy yang jujur malah bisa bikin sikap papa seperti ini.
Jen, kenapa kamu diam aja?
Alhamdulillah udah selesai. Sekarang tinggal nunggu hasilnya deh.
Eh, itu mobilnya.
Cuma mama yang bisa aku andelin sekarang.
Mama akan lakuin apa aja untuk anak mama.
Loh, kamu cuma pakai antingnya sebelah.
Ke mana yang satu lagi?
Oh, jatuh kali Maya di kamar.
Ya udah, nanti kamu cari ya.
Itu kan kado.
Ulang tahun kamu dari mama loh.
Kita sekarang pulang aja yuk.
Ya Tuhan, kalau setelah ini pelaku pembunuhan Roy terbongkar.
Elsa tidak akan bisa lari lagi.
Dan hukuman penjara sudah menunggu dia.
Apa yang bisa aku lakukan?
Hari ini kenapa ya?
mnelepaskan saya ya
saya yang menurut maria

Aku gak mungkin menceraikan Elsa sekarang.
Ya, masuk, masuk.
Pak Nino, ini harddisknya.
Semua foto-fotonya udah saya masukin di dalam harddisk.
Coba sekalian aku cek filenya.
Mudah-mudahan hasilnya sesuai desain.
Ini kan ada foto-foto waktu aku baru nikah dengan Andi.
Waktu itu aku mau cek tapi aku lupa terus.
Loh, Mama Sarah kok nggak pakai anting?
Kok beda dengan yang dulu?
Nunjukin ya?

Tapi yang aku heran.

Mama pernah ke rumah waktu itu?
Nino, ya ampun.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu.
Terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Siapa yang salah di sini?
Siapa yang berbohong di sini?
Aku harus konfirmasi foto ini dengan mama.
papa pulang duluan ya
kamu kan mau ke kantor lagi kan
Aku
Jen, Papa pulang duluan ya. Kamu kan
Iya, Pak. Randy, terima kasih banyak sudah makan siang bersama saya.
Lain kali kita makan siang lagi ya. Oke?
Om pulang duluan.
Hati-hati, Om. Yuk. Ren, ternyata intuisi kamu tajam juga ya.
Tapi bener kata kamu, kita emang sebaiknya jujur sama papa.
Malah kelihatannya papa respect loh sama kejujuran kamu.
Ya, saya sedikit banyaknya tahu sama karakter orang seperti papa kamu.
Jadi orang seperti papa kamu itu paling gak suka sama kebohongan.
Semoga papa berhenti ngejodohin aku sama Joshua.
Yaudah, kita balik ke City Style ya, biar kamu bisa ngambil mobil.
Mama udah pulang.
Aku tuh butuh bantuan mama sama Reina.
Kira-kira mau bantu nggak?
Apa itu? Mau minta bantuan kita.
Apa? Boleh dong. Tuh.
Apa, Mah? Minta bantuan apa?
Bantuannya tuh sebentar lagi kan Papa ulang tahun.
Okay. Mungkin kan.
Karena mama juga banyak urusan, banyak pikiran, tapi nggak apa-apa.
Thank you ya, Mama jadi excited sekali.
Karena terus terang mama udah lama gak pernah merayakan ulang tahunnya Al.
Apalagi waktu di Penang.
Tapi untungnya sekarang kan kita akan selalu ngarahin sama-sama kan?
Yes, of course. Aduh, ide kamu bagus banget deh tadi. Ya.
Kelam. Baterai laptop gua habis lagi.
Gue udah ngambilin seorang wanita.
Dan perempuan itu adalah.
Gue salah, salah.
Gue udah ngelakuin sesuatu yang harus gue gak lakuin.
Sekarang Elsa minta pertanggungjawaban gua.
Gue takut Elsa akan cerita sama Andin.
Dan Arin pasti akan marah banget sama gue.
Gue gak mau.
Dan gue juga gak mau mama.
Aku takut banget.
Perempuan itu adalah Elsa.
Gue tahu gue salah, salah banget. Gue fatal.
Gue malam itu ke Cabana Night sama dia.
Dan gue udah ngelakuin hal terkutuk.
Sekarang Elsa ngajakin gue ketemuan.
Dan gue takut.
Gue takut Elsa minta pertanggungjawaban gue.
Gua harus apa?
Gua harus apa?
Gue gak cinta sama dia.
tidak ada perbedaannya
Mati lagi.

mati lah ini
Masak apa ya?
Bentar, aku mau nanya sesuatu sama mama.
Ini apa sih, Noh?
Lihat foto ini baik baik, Ma.
Apa benar foto ini yang mama temukan di gudang?
Terus mama ngasih ke Mama Sarah.
Iya benar no.
Ini fotonya yang waktu itu.
Kalau foto ini?
Kalau foto ini baju ini mama pakai waktu itu buat dinner.
Jadi Mama inget banget baju ini Mama sengaja beli.
Buat pergi dinner sama Pak Surya dan Bu Sarah.
Tapi ini kok fotonya di rumah kamu sih?
Aneh banget deh.
Ini lihat nih, belakangnya rumah kamu ya?
Apa jangan-jangan foto ini?
Sengaja diedit sama Elsa.
Dan sengaja dirubah.
Ini foto dari siapa?
Kok bisa ada foto aneh kayak gini sih?
Kamu dapat dari mana foto ini?
Ini sih foto dari Elsa, Ma.
Loh, buat apa sih diedit sama dia?
Ma, aku pergi bentar, nggak lama.
Ini Elsa bikin masalah baru.
Apalagi sih, kenapa dia selalu bikin masalah?
Kalau aku harus tanya sama Elsa.
Apa mungkin dia ngaku?
Elsa sudah terlalu banyak berbohong.
Dia pasti nggak akan ngomong jujur soal foto itu.
Ya di sini selain kopinya, sop buntutnya juga enak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Maaf aku ganggu waktu Papa.
Papa lagi ada di mana sekarang?
Enggak, Mama Sarah nggak di sini.
Oke, aku ke sana sekarang, Pak.
Ada yang ingin aku bicarakan penting.
Ada masalah apa lagi?
Nanti aku jelasin di sana, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa lagi nih?
Hal penting apa yang Nino mau bicarakan?
Bawain makan makanan sehat buat papa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Duduk sebelah sana yuk.
Sebelum kamu bicara.
Ada yang ingin Papa sampaikan.
Kamu tahu, karena Elsa menemui kamu, dia hampir saja menyebabkan Panti Mutiara Bunda kebakaran.
Tahu kamu? Aku tahu, Pak. Tadi pagi aku datang ke sana. Aku yang akan beresin semua kerusakan akibat.
Kebakaran di panti, Pak. Elsa udah sebegitunya sama kamu. Begitu tahu kamu sakit, dia langsung pergi.
Ketemu kamu. Dia masih sangat mencintai kamu, No. Kenapa kamu masih nggak percaya sama dia sih?
Aku punya alasannya, Pak. Dan aku benar-benar minta maaf.
Aku mungkin sudah nyakitin hati papa dengan apa yang aku lakukan. Tapi aku sangat yakin, Pak.
Elsa itu selingkuh dengan Ricky. Aku minta maaf, aku datang ke sini sebenarnya tidak mau membahas itu. Ada hal lain yang ingin.
Aku bicarakan dengan Papa. Tapi kalau Papa tidak berkenan, aku akan pulang sekarang.
Papa mau dengar.
Apa? Sekali lagi aku minta maaf. Sebenarnya aku tahu hubungan aku dengan papa sekarang lagi tidak sepaham.
Tapi aku sama sekali tidak tahu lagi kepada siapa aku harus bicara soal ini, Pak.
Ini soal apa lagi? Soal Ricky sama Elsa? Enggak, Pak. Ini sama sekali nggak ada hubungannya dengan Ricky.
Tapi.
Apa yang ingin aku bicarakan memang ada hubungannya dengan Elsa dan juga Mama Sarah.
Ada apa ini?
Apa Papa masih ingat soal anting yang dulu Mama Sarah bilang pernah jatuh di
Rumah aku ketika aku masih menikah dengan Andi.
Papa masih inget.
Dulu aku pernah tanya sama Mama Sarah.
Kenapa anting itu bisa jatuh di rumah aku, Pak?
Mama Sarah bilang.
Karena Mama Sarah lagi datang ke rumah aku.
Di awal awal aku menikah dengan Andin, Pak.
Dan aku percaya.
Mama aku menemukan foto foto pada saat acara itu, Pak.
Foto itu seharusnya diberikan ke Mama Sarah.
Tapi Elsa yang memintanya, Pak.
Karena aku penasaran.
Aku minta ke Elsa untuk mengirimkan foto itu.
Ini foto ketika aku minta Elsa mengirimkan ke aku foto itu.
Ini.
ini adalah foto aslinya pak

Kamu dapat foto asli ini dari mana?
Dulu aku pernah pinjamkan papa harddisk.
Semua file foto foto itu ada di harddisk itu, Pak.
Dan aku baru aja ngeliatnya sekarang.
Foto ini yang ditemukan mama aku, Pak.
Ada di gudang.
Sedangkan apa yang dikirimkan Elsa.
Ini adalah hasil editan, Pak.
Kalau Papa perhatikan baik-baik.
Seharusnya foto ini ada di restoran, Pak.
Tapi dibikin seolah olah ada di rumah aku.
tapi dibikin seolah olah ada di rumah aku
Sama Elsa ngedit foto apa? Memang ternyata.
Saat itu ada kebohongan. Sekarang aku minta tolong Papa, perhatikan baik-baik. Anting yang dipakai Mama Sarah. Anting ini bukan anting yang sama yang dipakai Mama Sarah pada malam itu, Pak.
Ini anting model lain.
Dari dua foto ini, Pak.
Aku rasa ada yang disembunyikan Elsa dan juga Mama Sarah.
Tapi sampai saat ini aku masih belum tahu apa itu, Mas.
Kayaknya yang ini deh, Mbak.
Sama mutiara ini cantik sekali.
Cocok kayaknya buat Elsa.
Dari dulu aku ngerasa ada yang aneh soal anting itu.
Seperti ada yang ditutupin sama mama dan Elsa.
Ya Allah, ada apa lagi nih?
Makasih Ayang Kiki.
Buah palem pohonnya tinggi.
Petik sebiji, ambil yang bagus.
Udah pasti yang paling maknyus.
Uya bahagia banget.
Sebab Uya bisa menghirup aroma kopi setiap hari.
Ngayal aja terus yang tinggi.
Ngayal tiap hari.
Sih perkara kopi doang aja.
Nadanya pada tinggi banget.
Ntar lu berdua jodoh beneran lo.
Suara klakson bukan sih, Ki?
Mas Al udah datang.
Mas Al itu datang. Kamu nanti. Astagfirullahaladzim. Iya.
Digantung lagi nanti.
Cantik. Eh, nggak mau.